Oke, kita ke informasi berikutnya. Sejumlah perancang busana Indonesia termasuk pelopor di bidang modest fashion dunia.
Dengan bantuan dari pemerintah melalui Kementerian Perdagangan, industri modest fashion diharapkan dapat berkontribusi besar dalam ekspor.
Iya, tetapi ini para desainer juga harus rajin berinovasi karena persaingan di pasar dunia yang cukup ketat.
Modest fashion merupakan gaya busana tertutup yang tak hanya sebatas baju muslim.
Tetapi juga bisa menjadi pakaian sehari-hari baik untuk bekerja maupun aktivitas lainnya.
Produk modest fashion menjadi salah satu yang diharapkan Kementerian Perdagangan sebagai sumber pertumbuhan ekspor baru.
Diperkirakan spending Muslim dunia untuk modest.
Fashion itu diperkirakan mencapai 313 miliar US dollar. Ini angka yang luar biasa.
Tahun 2023 diperkirakan 295 miliar US dollar.
Jadi kita mempunyai peluang untuk bisa merangkul atau mengambil pangsa dari spending Muslim dunia di bidang modest fashion.
Untuk memperkuat promosi produk.
Kemendag mengundang 7 jenama modest fashion asal Indonesia ke New York City, Amerika Serikat.
untuk tampil pada acara New York Fashion Week 13 Februari 2022.
Salah satu jenama modest fashion yang diundang Kemendag adalah Kami Idea.
Merek lokal yang didirikan pada 2009.
Melalui New York Fashion Week, Kami Idea berhasil memperkenalkan diri di kancah dunia.
Menurut mereka, bantuan pemerintah sangat dibutuhkan untuk mempercepat pertumbuhan jenama fashion lokal.
Tentunya kami mengharapkan bantuan dari pemerintah.
Karena bantuan dari pemerintah itu bisa mempercepat, bisa juga dengan koneksi yang lebih luas dari pemerintah.
Itu udah pasti, kita nggak mungkin jalan sendiri.
Pengamat fashion Khairia Sari mengatakan, Indonesia merupakan salah satu pelopor modest fashion di dunia.
Namun desainer Indonesia harus berinovasi agar bisa bersaing di pasar global.
Buyer di
Eropa juga akan mikir kan, lo apa bedanya brand modest wear dari Indonesia sama brand mainstream mereka yang ada di sana.
Orang bajunya sama kok, fashion itemnya sama, kemeja, celana, ya kan, outerwear, semua itu.
Sebenarnya yang modest itu kalau untuk yang hijab apa kan hijab, penutup kepala, kerudung.
Jadi kalau mau bikin inovasi, ya mungkin bisa dari pemilihan material kerudung.
Selain memperkenalkan jenama modest fashion di panggung dunia melalui fashion show,
Kementerian Perdagangan juga ingin menjalin kerjasama.
Lintas kementerian untuk membina desainer lokal agar kualitas produk mereka bisa memenuhi standar internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.